Masalah ini masalah pembayaran bukan masalah. Toko ini di sini masih tolong ini loh maksud saya. Nah, ya.
Ikuti prosedur ini. Iya. Nanti Bapak selesai. Iya, saya ngerti.
Cuma ini orangnya udah selesai, waktunya yang dipertanyakan loh, Pak.
Saya bukan masalah ini, saya oke benar saya ikuti aturan.
Cuma Bapak tega nggak orang jompo begitu?
Pak. Masalah teganya. Ya.
Adu mulut antara pengemudi minibus mewah dengan petugas Dishub Jakarta Pusat ini.
Terjadi di Jalan Serdang Raya, Kemayoran, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Berdalih sedang menunggu orang sakit.
Pengemudi ini meminta agar petugas tidak menderek kendaraannya.
Mobil saya tidak bawa ke RT, langsung ke kantor.
Bapak selesaikan, habis itu langsung ke sini balik lagi.
Ini kita berdebat dari tadi aja udah 10 menit, udah habis.
Setelah berkeras tidak mau diderek.
Pengemudi ini akhirnya pasrah dan mengikuti prosedur.
Lagi jemput orang sakit.
Ora ada tes swab.
Nah, ini dengan tindakan kayak gini gimana nih, Mas?
Ya saya cukup bijaksana, saya ngaku salah.
Minibus mewah ini hanyalah satu dari beberapa mobil.
Yang diderek saat razia parkir liar.
Yang digelar oleh Dinas Perhubungan Jakarta Pusat pada Senin kemarin.
Sejumlah kendaraan terpaksa diderek.
Lantaran nekat diparkirkan di trotoar serta bahu jalan.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.